Juga lo udah nyiapin hadiah kan buat dia? Nih. Yes. Tapi di sana ada Bella.
Lan, apa salahnya sih lo ngasih hadiah ini?
Sebagai ucapan selamat dan sebagai teman.
Gak ada salahnya kan?
Alhamdulillah, senang kali hati mama ini.
Sudah keluar dari rumah sakit, Man.
Murung kali kau.
Masih ada yang sakit, Kak?
Aku baik-baik saja.
Hari terasa lambat merangkak.
Bahkan jam dinding seakan tak bergerak.
Alasannya hanya satu.
Karena ku jalani semua tanpa hadirmu.

Jangan pergi, wahai bidadari.
Jika senyummu tak menghiasi.
Mana satu tas lagi? Oh, cuma satu. Sebentar. Ah, ini. Terima kasih ya, Bang. Kedanku, kawan.
Juga gua kira. Sehat kok kan? Alhamdulillah udah nggak apa-apa kok. Ya ampun. Nah,
Nang. Ah, ya. Ya udah, biar ku antar.
Selamat datang di rumah kawan.
Ya, Martin. Apa tuh? Ya. Nah.
Selamat datang.
Datang, Man.
Ngapain situ? Ih, bukan mukrim sih. Ini semua itu ide aku. Karena tahu kau mau pulang, kukumpulkanlah orang ini semua. Biar nyambut kau di sini. Sudah. Cocok. Cocok. Ah.
Luar biasa kali deh kau ini. Terima kasih banyak, Martin. Iya, Mang Inang. Eko siapa cari kah? Bobby datang.
Tidak, diare sedang. Bobby nggak datang, sedang diare. Dia Dia su mangarti. Katanya gitu. Memang kenapa? Tante.
Om kan gak ngerti. Lu doang yang ngerti sama hidup lu. Lu nyari Wulan kan? Tadi itu Wulan udah gue ajak ke sini. Cuma dia
Roman, waktu kau sakit, Bella ini banyak kali bantu kau. Kau ucapkan terima kasihlah pada dia.
Makasih ya, Mel. Sama-sama, Roman.
Kita ini mau ke mana sih sebenarnya?
Mungkin ini yang terbaik buat hubungan gue sama Roman. Biarpun gue gak rela.
Biarpun sakit, tapi gue bakalan lebih sakit kalau Roman sampai gak selamat.
Woi, hati-hati dong. Bisa nyetir gak sih? Nyawa nggak ada yang jual. Maaf, maaf. Alhamdulillah. Untung aja.
Gue heran deh sama lo hari ini.
Coba kalau tadi lo sendirian, terus orang tadi ketabrak.
Lo di kantor polisi sekarang.
Ya ampun, Yas.
Gue tadi cuman bengong dikit doang kok.
Sebenarnya lo mau nganterin gue pulang atau ke tempatnya Roman sih?
Kalau lo mau ke tempatnya Roman sekarang, ayo gue temenin.
Lagian juga lo udah nyiapin hadiah kan buat dia.
Tapi di sana ada Bella.
Lan, apa salahnya sih lo ngasih hadiah ini?
Sebagai ucapan selamat dan sebagai teman.
Gak ada salahnya kan?
Ini bukan ulang tahun, nadanya kok begitu sih lu? Ih.
Ini bukan kue ulang tahun.
Saya tidak tahu.
Di Papua ini kue ulang tahun.
Ya udah ya udah.
Oh, ini mohon maaf saya punya temen kayak mau begini, Om.
Sudah pada lapar itu kawan-kawan kau.
Kasih paha sadiki.
Kasih paha sedikit kah?
Ini yang pertama.
Terima kasih ya.
Terharu kali aku ini.
Ini buat mama.
Wajar sudah, buat mama dulu.
Buat siapa yang ketiga ini?
Ah, percaya lah, Bang.
Ini yang ketiga nih buat siapa nih?
Oh, lapar nih yang ketiga nih kayaknya.
Itu buat siapa? Itu.
Buat siapa?
Ah, lebih baik kau kasih Bella saja.
Karena Bella itu sudah banyak bantu kau.
Ini buat lo juga nih, buat kita nih.
Yang keempat buat Sisia ya, Roman. Eh, apaan sih lo ngarep?
itu wulan kan
Kamu ngeliatin apaan sih?
Apa perasaan gue aja ya?
Oman, kau tak apa kan?
Tak apa-apa, Ma. Aku mau.
Eh, Roman, aku ikut ya.
Apaan sih gue mau ke toilet?
Dia mau ke mana?
Man, bagi perkedel ya.
Ambil yang lain lah.
Malu lah.
Ya Allah, Roman tadi lihat gue gak ya?
Apa jangan-jangan Bella yang lihat?
Buat lo, Lan.
Manusia yang paling butuh kamu.
Waktu untuk maafin gue. Gue ngerti kok.
Tanganku bernyanyi.
Karena kamu, kekasih.